Jadi kami juga masih melakukan komunikasi dengan beberapa partai yang akan bergabung dengan koalisi.
Nah, sehingga walaupun perjanjian antara Gerindra dan PKB, nama capres dan cawapres akan ditentukan oleh Pak Prabowo dan Cak Imin.
Tapi tentunya juga akan menunggu matangnya koalisi dengan beberapa partai.
Kalau kita ngomong koalisi, mungkin tidak hanya dengan PKB ya, kita bisa juga koalisi dengan menambah koalisi dengan banyak beberapa partai, bisa juga dengan Golkar dan lain.
Kalau kita lihat sekarang Gerindra tuh kayaknya lebih merapat ke Erick Thohir. Nah, ini gimana nasib Cak Imin kalau misalkan Gerindranya lebih merapat ke Cak Imin?
Saya nggak tahu itu melihat dari sudut pandang mana, tetapi yang pasti pada saat ini kami lebih fokus melakukan komunikasi-komunikasi.
Dengan partai-partai politik.
dan juga dengan partai partai politik